Yaudah kalau papa kamu kayak gitu kita ke rumah sakit aja yuk sekarang.
Gak usah, Ra. Papa ini baik-baik aja kok.
Papa ini cuma kecapean doang, ya.
Bener loh apa yang dibilang sama kakak.
Daripada Om kenapa-napa, lebih baik kita ke rumah sakit aja ya.
Gak usah, Fer.
Tuh, sehat-sehat aja.
Lagian Om juga udah nitip obat sama Rara.
Ra, kamu udah beli kan obatnya?
Ah, udah kok, Rara tuh udah beliin.
Ya udah kalau gitu kamu siapin minum buat papa ya.
Ya udah, Rara ambilin air dulu ya sama siapin obatnya. Bentar ya, Pak. Kalau gue Om harus cepat sembuh ya. Jangan.
Ditutup.
Dulu dong.
Keadaannya gimana maksudnya, masih berantem tuh gimana?
Terus Aldino sama Nadif gimana?
Udah, kalau masalah itu lu tenang aja, oke?
Lu percaya aja, serahin aja sama gue.
Lu lebih baik istirahat aja udah.
Beneran gak bakal beres masalahnya?
Beneran, percaya sama gue, ya.
Udah, jangan nambahin beban pikiran lo sama itu kasus anak IPA IPS, udah.
Bang, minta kuahnya dikit, Bang.
Kesel banget gue sama anak-anak IPS.
Udah, lu makan baksonya aja dulu.
Kita udah nolongin, kita dituduh.
Emang rese banget tuh anak IPS. Gak tau terima kasih.
Lo kali. Kan gue udah bilang tinggalin aja Nadif di jalan.
Lo pakai bawa ke rumah sakit segala.
Sekarang anak IPS mikirnya Nadif itu korban.
Padahal korban sebenarnya kan Aldino yang udah dipukulin sama si Nadif.
Hey guys, lain kali kalau kalian mau ngasih pelajaran, jangan di jalan dong.
Ujung-ujungnya kayak gini kan? Dia yang celaka sendiri, lo pada yang disalahin.
Udah. Tapi Michelle sama Rifki pengennya lu sama Nadif selaku korban ikut nyelesain masalah ini.
Jadi tuh mereka pengennya lo sama Nadif ketemuan sama perwakilan anak IPA IPS lainnya juga.
Buat ngebahas sekaligus nyelesain masalah ini.
Jadi lo mau ketemu sama mereka?
Kalau Michelle yang nyaranin pertemuan ini.
Berarti gue bisa manfaatin momen ini buat meluluhkan hatinya Michelle.
Gimana? Kalau lu gak mau ketemu sama mereka juga gak masalah sih ya.
Walaupun anak IPS bakal ngajak perang sama kita, bakalan kita jabanin.
Mending kita ketemuan aja sama mereka, ya.
Ntar lo pada atur ketemuannya.
Lu serius, Al, mau ketemu Nadif sama anak-anak IPS yang lain?
Supaya masalah di antara anak IPA dan anak IPS gak berkepanjangan lagi.
Boleh, boleh, boleh.
Kenapa sih bengong? Melamunin apa?
Enggak, gue mikir aja kenapa gue mesti.
Kenal sama cowok kayak lo, tau gak?
Eh, kerupuk kulit, lu tuh bukan dapet cobaan.
Tapi lu tuh dapet anugerah.
Karena lu bisa ketemu sama makhluk Tuhan paling ganteng.
Gak ada anugerah-anugerahnya, tau gak?
Udahlah, gue capek, gue pengen istirahat botol kecap.
Kok udahan sih?
Emangnya lu udah puas liatin muka gua yang ganteng ini yang unlimited itu?
Gue itu udah bosen ngeliat muka lo, gak di sekolah, gak di tempat kerja.
Di mana pun gue udah bosen, tau gak?
Kerupuk kulit ya, ini saran gue.
Lu tuh jangan bohongin diri lu terus, emang gak capek apa?
Gue tuh gak bohong, gue berbicara jujur dan fakta ya.
Kalau gue tuh udah capek liat muka lo.
Udah lah, gue mau istirahat dulu.
Kecap please lah ya, gue capek.
Ya udah sana istirahat lah.
Tapi botol kecap, lu bisa jemput gue nggak ntar di tempat kerja?
Bentar, bentar, bentar, bentar. Ini gue gak salah denger nih.
Tumben-tumben banget nih lu minta gue jemput.
Ini pertama kalinya nih. Ada apa sih?
Gua tahu lu udah mulai bucin ya sama gue ya.
Lu udah bergantung sama gue, lu gak bisa jauh sama gue, ya kan?
Gue nyuruh lu buat jemput gue itu biar lu gak canggung aja, soalnya nyokap gue nyuruh lu makan di rumah ntar malam.
Daripada lo pergi sendiri ntar canggung, aneh kan?
Kok tiba-tiba nyokap lu bisa ngajakin gue makan malam? Bukannya nyokap lu masih marah sama gue ya?
Ya karena gue udah bujuk nyokap gue biar tahu kalau emang bukan lo penyebab masalah yang kemarin.
Kerupuk kulit, lo tuh ternyata peduli banget ya sama gue.
Lu memperjuangkan gue supaya nyokap lu tuh gak marah lagi sama gue.
Kayaknya ngajak lo makan malam adalah hal yang salah gitu ya. Gue nyesel tau gak ngajak lo makan malam, duh.
Gak salah dong. Justru ini benar. Dengan begitu kan kita nggak backstreet lagi.
Capek juga tuh kalau nganterin lo pulang kita harus sembunyi-sembunyi, gak enak, gak leluasa.
Dulu kalau lu masih halu, udah lah ya, gue mau istirahat ya, botol kecap ya.
Ya udah sana istirahat deh, kerupuk kulit.
Ketemu aja sama makhluk kayak gitu ya.
Apa lagi nih?
Aduh, beta sudah ganteng ini toh.
Pasti sedikit lagi Nona Riva datang jemput beta.
Beta sudah tidak sabar sekali mau ketemu sama calon pacar beta.
Kenapa bau matahari?
Farel, kenapa Ale juga ikut datang ke sini?
Ale ini cuma jadi pengganggu saja. Nona Riva kenapa dia juga ikut datang?
Beta kan suruh Nona Riva yang datang.
Eh, Div, gue gak akan pernah biarin lo leluasa buat deketin Riva.
Eh, kawan, kita ini kan sudah sepakat toh untuk tetap bersaing sehat. Kalian lupa itu?
Nah ini kan ini juga bersaing secara sehat, Div.
Gue terang-terangan di depan lo, nggak di belakang, tiba-tiba saling tusuk menusuk.
Memang rasanya begini ya, kalau punya kawan sekalian lawan.
Jadi kita, ale pikir beta ada tusuk menusuk?
Emang kenapa sih, Dit?
Kan gue masih baik.
Anggap lo sahabat, meskipun kita lagi bersaing buat Nona Riva.
Eh, beta juga begitu, kawan. Jadi ale jangan merasa kalau ale itu yang paling terbaik untuk Nona Riva.
Ya udah kalau papa kamu kayak gitu kita ke rumah sakit aja yuk sekarang.
Gak usah, Ra. Papa ini baik-baik aja kok.
Papa ini cuma kecapean doang, ya.
Om, bener loh apa yang dibilang sama kakak.
Daripada Om kenapa-napa, lebih baik kita ke rumah sakit aja ya.
Gak usah, Ver. Om gak apa-apa kok.
Tuh, sehat-sehat aja.
Lagian Om juga udah nitip obat sama Rara.
Ra, kamu udah beli kan obatnya?
Ah, udah kok, Rara tadi udah beliin.
Ya udah kalau gitu kamu siapin minum buat papa ya. Papa mau langsung minum obatnya.
Udah, Rara ambilin air dulu ya sama siapin obatnya.
Bentar ya, Pak. Taruh gue ya.

om siapin ya
om siapin ya
om siapin ya
Kamu.